Kalau yang satu ini, saudara, ada seorang pelajar kelas 2 Madrasah Sanawiyah di Situbondo, Jawa Timur.
Tewas setelah dikeroyok 9 orang.
Polisi telah menangkap para pelaku yang semuanya masih di bawah umur.
Nike, warga Desa Lubawang, Kecamatan Banyuglugur, Situbondo, Jawa Timur.
Masih belum bisa menahan kesedihannya saat mengingat anak kesayangannya, Muhammad Fahri.
Fahri yang duduk di kelas 2 Madrasah Sanawiyah itu menjadi korban pengeroyokan.
Yang dilakukan oleh 9 orang pada Minggu 19 Mei.
Fahri kemudian tidak sadarkan diri.
Dan dirawat di Rumah Sakit Probolinggo.
Sepekan dirawat, pada Minggu 26 Mei, Fahri mengembuskan napas terakhir.
Ternyata bukan hanya bengkak, Pak.
Setelah terakhir di CT scan lagi, hasilnya masih belum keluar CT scan terakhir.
Dokternya Pak bilang gini, ternyata ini Bu ada bengkak di jantung otaknya.
Katanya, sehingga obat apa pun yang dikasihkan ini tidak merespon.
Seperti itu. Ya akhirnya meninggal.
Polisi telah menangkap ke-9 pelaku pengeroyokan.
Ironis, semua pelaku masih di bawah umur, mulai dari pelajar SMP dan SMA.
Menurut polisi, pengeroyokan dipicu balas dendam salah satu pelaku kepada korban.
Setelah menjalani pemeriksaan, semua pelaku sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Yang pertama bahwa salah satu pelaku.
Salah satu pelaku ini mempunyai kakak yang berawal mereka pernah berkelahi.
Ya. Karena kalah, kemudian selain itu juga salah satu pelaku itu diolok-olok oleh yang bersangkutan.
Sehingga karena merasa dia ini merasa dia terganggu.
pemilihan makhluk sangat persis
disilipkan dan dilenggarkan sehwa one day to this day